Puluhan mahasiswa dari Persatuan Gerakan Nasional Tolak Reklamasi terlibat bentrokan.
Dengan petugas kepolisian di depan Gedung Balai Kota, Jalan Medan Merdeka Selatan, Gambir, Jakarta.
Pusat. Bentrokan terjadi setelah petugas mencoba memadamkan api dari ban yang sengaja dibakar massa.
Mahasiswa mencoba menghalangi petugas sehingga terjadi bentrokan.
Dalam unjuk rasa ini, massa meminta Gubernur DKI Jakarta untuk mencabut izin reklamasi Pulau Ancol seluas 155 hektar.
Terkait izin reklamasi di Pulau Ancol dan Dufan itu sebanyak 155 hektar yang dikeluarkan.
Hal ini tentunya bertolak belakang dengan janji yang sudah disampaikan di waktu pilkada.
Mahasiswa menganggap pengeluaran izin reklamasi telah melanggar janji gubernur.
Galih Putra, Jakarta.